Untuk mengetahui informasi terkini dari pengejaran dan penyebab terjadinya kerusuhan sudah bersama kami Kapolres Bima Kota AKBP Henry Novika Chandra.
Selamat sore, Pak.
Pak, bagaimana kondisi terkini pasca terjadinya kerusuhan di Rutan Rababima?
Alhamdulillah untuk situasi keamanan dan ketertiban di wilayah kantor Rutan Bima dalam keadaan aman dan dapat dikendalikan, Mas Benny.
Semua sudah kondusif.
Baik, lalu Pak, apakah dari tiga orang yang sempat buron ini sudah diketahui keberadaannya?
Dari 17 kemudian masih ada sisa 3.
Masih dikejar oleh tim sus yang dibentuk oleh Polres Bima Kota.
Mudah-mudahan dalam waktu singkat sudah bisa ditangkap, Mas Benny.
Ini kita juga himbau kepada yang melarikan diri agar segera menyerahkan diri untuk menjalani proses hukum yang sedang berjalan.
Baik, lalu apakah polisi sudah mengetahui apa penyebab utama hingga terjadinya kerusuhan?
Dan mengapa petugas lapas ini tidak bisa
Meredam kerusuhan yang terjadi pada Selasa kemarin?
Kalau dari akar masalahnya adalah dengan adanya provokasi saudara MR atau alias Mega.
Yang sekarang ini sedang melaksanakan proses hukum karena diduga melaksanakan kasus penganiayaan.
Jadi sedang menjalani proses persidangan.
Kemudian ada informasi kalau anaknya sakit dan karena merasa belum ada putusan sehingga yang bersangkutan memprovokasi teman-temannya.
Dan menerobos pintu yang ada di Rutan Bima kelas 2B, Mas Benny.
Baik, berarti ini memang diawali dari provokasi ya begitu ya Pak?
Lalu saat kerusuhan terjadi ini apa saja yang dirusak oleh warga binaan? Iya.
Lalu apakah ada korban dan berapa?
Tadi sudah disebutkan berapa napi, ada 3 ya?
Untuk korban luka ringan, baik dari petugas, ada luka gores, kemudian gesekan, dan juga ada beberapa kena benturan karena ada sempat dilempar pot.
Sunga.
yang ada di rumah
Di situ.
Dan yang untuk saudara MR atau alias Mega juga tergores karena mendobrak dan terkena goresan kaca.
Sudah kita bawa ke rumah sakit dan sudah kita kembalikan ke rutan, Mas Benny.
Baik, lalu dari napi yang melarikan diri ini bisa dijelaskan Bapak AKBP Henry, ini dari kasus apa saja yang melarikan diri?
Saudara Yoga dengan kasus narkotika, kemudian Saudara Saripudin atau dikenal dengan Duri Jinggo, kasus narkotika, dan Saudara Deva dengan kasus penganiayaan.
Dari tiga yang masih di luar daripada rutan, kita sudah menurunkan tim, kemudian kita melaksanakan pengejaran.
Sudah koordinasi dengan.
Polres jajaran dan juga pihak Polda untuk dibantu pengejaran yang melarikan diri dari rutan, Mas.
Baik, lalu terakhir untuk mencegah terjadinya kerusuhan kembali, apakah sudah ada bantuan pengamanan untuk mengantisipasi terjadi aksi serupa?
Sampai tadi malam kita melaksanakan pemantauan dan menyampaikan beberapa personil gabungan dari Polres Bima Kota.
Dari Kodim 1608 dan dari Batalion Brimob.
Kita pantau situasi, melaksanakan apel gabungan di Rutan Rapa Bima.
Dan alhamdulillah situasi cukup kondusif.
Dan sekarang kita melaksanakan pantauan dan juga tetap melaksanakan patroli di jam-jam rawan untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Begitu Mas Benny.
Baik, terima kasih Bapak AKBP Hendri Novika Chandra untuk laporannya.
Dan kita berharap tiga narapidana yang melarikan diri bisa segera ditemukan.
Dan kami menghimbau juga untuk tiga narapidana ini untuk menyerahkan diri.
Begitu ya Pak ya?
Terima kasih Pak, selamat sore.
Terima kasih, Mas Benny.
Terima kasih, Pak.